Seorang pimpinan Yayasan Pondok Pesantren di wilayah Kabupaten Bandung.
Diringkus petugas Satuan Reserse Kriminal Polres Bandung.
Karena mencabuli 5 orang santrinya.
Sementara rekonstruksi kasus pembunuhan ibu terhadap bayinya sendiri di Garut.
Menunjukkan bagaimana sang ibu membekap anaknya dengan bantal dan mendudukinya.
Bersama informasi lainnya, inilah Kilas Kriminal selengkapnya.
Ade, warga Kecamatan Cibalong, Kabupaten Tasikmalaya tidak berkutik.
Saat digerebek petugas di sebuah saung di pinggir Jalan Raya Kawalu,
Kecamatan Kawalu, Kota Tasikmalaya.
Pria itu tertangkap tangan saat hendak menjual ganja kepada anggota polisi.
Yang menyamar sebanyak 4 paket dengan harga Rp100.000 per paket.
Pemuda pengangguran ini mengaku menjual ganja karena terdesak kebutuhan ekonomi.
AM, remaja penjual obat keras, ditangkap polisi sektor Bekasi Utara.
Karena laporan warga yang menduga pelaku menjual pil eksimer dan tramadol.
Ia ditangkap di sebuah toko obat di Kampung Bulak Asri, Teluk Pucung, Bekasi Utara.
Polisi menemukan barang bukti berupa 13 bungkus berisi 13.000 pil eksimer.
Dan 16 bungkus plastik berisikan 74 pil tramadol.
Ironisnya, AM menjual obat keras atau pil penenang kepada remaja dan anak sekolah.
Seorang pria yang juga merupakan pimpinan salah satu pondok pesantren.
Di kawasan Pacet, Kabupaten Bandung tega mencabuli 5 orang.
Santrinya yang masih di bawah umur.
Pencabulan yang dilakukan oleh AL terhadap 5 orang santri.
Sudah terjadi sejak pertengahan bulan hingga akhir tahun 2017 lalu.
Pelaku berpura-pura meminta korban untuk membersihkan ruangan.
Lalu saat itulah pelaku mencabuli korbannya dengan alasan pengobatan batin.
Dalam rekonstruksi kasus ibu bunuh bayinya di Polres Garut,
Terlihat bagaimana tersangka Cece menutupi bayinya dengan bantal.
Upaya menghilangkan nyawa gagal, usaha kedua dilakukan.
Cece pada bayinya dengan menutup korban dengan bantal dan mendudukinya.
Bayi yang bernama Ismail itu kemudian dicekik.
Sebelumnya, tim medis menyatakan bahwa pelaku sehat dan tidak mengalami
Tim Liputan Transmedia.